Setiba di Lombok, Nusa Tenggara Barat sejak Senin lalu,
Lebih dari 550 pembalap dan kru MotoGP.
Serta tim Dorna Sport belum melakukan aktivitas yang berarti.
Pada Selasa, mereka terlihat masih melakukan aktivitas sederhana di dalam hotel.
Seperti makan siang dan bercengkrama.
Sementara itu, penjagaan ketat dilakukan aparat kepolisian.
Serta Satgas Travel Bubble COVID-19 di pintu-pintu masuk hotel dan sekitarnya.
Hotel di kawasan Mandalika, Lombok Tengah.
Dan satu hotel di kawasan wisata Senggigi, Lombok Barat.
Digunakan oleh rombongan pembalap MotoGP sebagai lokasi penginapan.
Menjelang tes pramusim MotoGP pada 11 sampai 13 Februari nanti.
Kalau sudah negatif hasilnya, mereka bisa mengakses sirkuit.
Itu masuk bagian dari bubble.
Jadi antara ketika sampai masuk.
Bandara, kemudian hotel, sampai sirkuit itu adalah bubble.
Nah, setelah mereka selesai di sirkuit,
Ada kegiatan tetap menggunakan prokes ya.
Kemudian mereka akan kembali di sekitar hotel.
Hotel yang tempat menginap tadi.
Yang sudah ditunjuk sebagai bubble.
Mereka aktivitasnya di situ, ya, masih dalam satu bubble.
Tugas yang ada di situ juga akan mengawasi di situ, akan mengawasi.
Para pembalap akan menjalani tes PCR untuk memastikan kondisi mereka.
Bila ada yang dinyatakan positif,
Mereka akan diisolasi di RSUD Provinsi Nusa Tenggara Barat.
Namun bila hasilnya negatif,
Mulai Rabu mereka akan beraktivitas di sirkuit Mandalika.
Dengan tetap dalam pengawalan ketat polisi.
Dan penjagaan Satgas Travel Bubble COVID-19.
Lalu Rahmat Juniadi.
Di Lombok, Nusa Tenggara Barat.